Hari ini Presiden Joko Widodo menyerahkan langsung bantuan dana ganti rugi untuk pembangunan rumah warga yang terdampak gempa bumi di Cianjur.
Kita langsung terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Reza Siregar yang saat ini berada di Cianjur, Jawa Barat.
Reza, apa saja kemudian yang tadi disampaikan oleh Presiden Joko Widodo saat mendatangi korban gempa Cianjur? Ya, selamat pagi menjelang siang, Mevri. Hari ini Presiden Joko Widodo kembali meninjau Cianjur, Jawa
Posko Paspampres Desa Cijedil, Kecamatan Cugenang. Dan saat ini saya berada di lokasi yang ketiga, di mana Presiden Joko Widodo hampir tiba, di mana di Desa Sirnagalih ini, Kecamatan Cilaku.
Nantinya akan dibangun 200 unit rumah dengan berstruktur tahan gempa yang telah dibangun oleh Kementerian PUPR mulai hari ini.
Di mana nantinya pada akhir Desember akan terjadi serah terima pertama sebanyak 120 unit dan juga 80 unit.
Lainnya akan diserah terimakan kepada warga di minggu ketiga bulan Januari 2000.
Dan ada beberapa faktor begitu, Mevri, dapat saya sampaikan mengapa gempa berkekuatan magnitudo 5,6 ini sangat terdampak atau sangat merusak di Cianjur.
Ini karena yang pertama adalah faktor kedalaman gempa yang cukup dangkal, yaitu sekitar 11 km. Bahkan gempa-gempa susulan yang terjadi ini ada yang mencapai 5 km.
mencapai lima km
Lalu yang kedua adalah tanah yang kurang baik begitu di daerah Cianjur ini mengakibatkan rumah-rumah yang berada di lereng ini gampang untuk longsor atau tidak tahan oleh struktur.
Dan yang terakhir adalah struktur bangunan yang berada di Cianjur ini kurang begitu baik karena ditemukan oleh beberapa.
Tim gabungan ini ada beberapa rumah yang tidak mempunyai kolom, lalu ada yang tidak mempunyai tulang besi, dan lain sebagainya.
Dan nantinya kami saat ini sedang menunggu kedatangan Presiden Joko Widodo ke Desa Sirnagalih, Kecamatan Cilaku, Kabupaten Cianjur, untuk nantinya menyerahkan kepada 10 perwakilan warga begitu yang terdampak oleh gempa.
Proses land clearing. Presiden Joko Widodo juga memang tampak didampingi oleh Menteri PUPR Basuki Hadimuljono.
Kemudian ada pula Menko PMK, Muhajir Effendi.
Kita simak bersama jajaran menteri juga mendampingi.
Colok, Cak. Termasuk juga di antaranya Menko Airlangga Hartarto, Bupati Herman Suherman juga ikut mendampingi.
Kita simak bersama dan sesaat lagi ini adalah keterangan pers yang disampaikan oleh Presiden Joko Widodo.
Pertama, di sini segera dibangun kurang lebih 200 rumah. Contohnya sudah ada, yang rumah anti gempa. Kemudian berikutnya di tempat yang lain, lokasi yang lain akan dibangun 1.600 rumah, juga segera dimulai.
Sehingga lokasi-lokasi yang berada di senternya gempa, utamanya di Cugenang,
Itu akan dipindahkan ke sini dan ke lokasi yang kedua tadi.
Yang lain dibangun di tempat yang sama dan diberi bantuan 50 juta.
25 juta dan 10 juta.
Yang tadi, yang di senternya, Cugenang yang di senternya itu sudah nggak bisa lagi ditempati di situ.
Sangat berbahaya sekali.
Iya, selesai ini kan baru berapa hari.

Ini rumah dirakit kok.
Kita knockdown, tuk, tuk, tuk, tuk, tuk, tuk, cepat.
Yang rusak berat.
Itu ada yang direlokasi, ada yang tidak.
Kalau tempatnya berbahaya, berada di garis patahan, garis sesarnya, itu yang dipindah.
Kalau yang enggak dibangun di tempat yang sama.
Bagaimana dengan akses air, kemudian akses pekerjaan?
Sudah, kalau di yang relokasi pasti sudah disiapkan dengan itu.
Pak, untuk proses lainnya bagaimana, Pak, untuk proses rehabilitasi?
Untuk fasilitas sosial lainnya, sekolah, masjid, dan lain-lain.
Ya tadi sudah, saya tadi ke sekolah.
Sudah dimulai juga di SMP 1 di Warung Kondang tadi.
Mulai, nanti yang lain juga sama.
Karena tidak hanya satu dua ini banyak, tapi segera dimulai.
Kemudian untuk masjid misalnya tadi juga di Warung Kondang juga.
Ini sudah dimulai juga karena sudah dibersihkan oleh majelisnya.
Sehingga segera bisa kita bangun.
Pak, untuk rumah yang renovasi bagaimana?
Nanti hari Kamis.
Kita akan serahkan bantuannya, sehingga juga segera dimulai semuanya.
Sehingga semua pergerakan aktivitas masyarakat kembali, aktivitas ekonomi juga bisa terbantu dari situ.
Apakah ada kendala, Pak? Apakah optimis bahwa akhir Desember ini akan dapat diserah terimakan, Pak? Yang untuk 200 ya, tapi
yang untuk dua ratus ya tapi yang untuk dua kira kira sebelum lebaran insyaallah
Bangun, Pak.
selamat pagi pak
Ya, setidaknya ada dua poin penting yang tadi disampaikan oleh Presiden Joko Widodo dalam keterangan persnya.
Yang pertama, seperti yang sejak tadi Anda saksikan bersama, saat ini Presiden Jokowi bersama dengan jajaran menteri.
Sedang berada di lokasi.
Tepatnya di Cilaku, Jawa Barat, di mana di sini nantinya akan dibangun 200 unit rumah.
Dengan konsep teknologi RISHA atau rumah tahan gempa dengan teknologi rumah instan sederhana sehat.
Ada 2,5 hektar area yang disiapkan untuk dibangun 200 unit rumah.
Rencananya 200 unit rumah ini dapat diserah terimakan kepada para korban gempa Cianjur.
Pada minggu ketiga di bulan Januari 2022.
Sementara itu, mengingat memang ada sejumlah korban yang sangat membutuhkan hunian secara mendesak.
Secara bertahap, nanti pada akhir Desember 2022 ditargetkan akan ada 80 unit rumah di sini.
Yang bisa ditempati oleh korban gempa Cianjur.
Siapa saja yang berhak menempati hunian?
Atau hunian rumah di Cilaku, Jawa Barat ini?
Ini adalah bagi mereka warga dari Kecamatan Cugenang.
Yang merupakan daerah juga paling terdampak dari gempa Cianjur.
Saat ini proses yang sedang dijalani oleh Kementerian PUPR adalah land clearing.
Setelah atau nantinya baru akan dilakukan pembangunan terhadap 200 unit rumah.
Dan ditargetkan secara jangka panjang nanti akan ada
600 rumah yang juga akan dibangun.
Sementara itu, poin kedua terkait dengan korban gempa yang tadi disampaikan oleh Presiden Joko Widodo adalah.
Bagi yang rumahnya mengalami kerusakan namun tidak direlokasi ke area Cilaku ini.
Akan diberikan bantuan untuk merenovasi rumah besarannya mulai dari 50 juta rupiah, 20 juta rupiah.
Tergantung dengan tingkat keparahan yang terjadi.
Di mana nantinya pemberian bantuan akan mulai disalurkan pada Kamis ini.
Sesuai dengan pernyataan yang tadi disampaikan oleh Presiden Joko Widodo.
Pada Kamis mendatang.
Akan ada bantuan yang bukan relokasi diberikan kepada korban gempa Cianjur.
Berupa uang tunai 50 juta rupiah, 25 juta rupiah, dan juga 10 juta rupiah.
Untuk korban gempa yang rumahnya mengalami rusak.
Sementara itu bagi yang rusak berat, ini dia akan direlokasi.
Salah satunya adalah ke area.
Cilaku, Jawa Barat yang saat ini sedang dikunjungi atau didatangi oleh Presiden Joko Widodo.
Targetnya pada akhir Desember 2022 akan ada 80 unit rumah yang bisa ditempati.
Oleh warga korban gempa Cianjur.
Sementara itu nanti di minggu ketiga Januari akan dilakukan serah terima setidaknya 200 unit.
Bagi mereka warga gempa Cianjur yang sebelumnya menempati kawasan atau Kecamatan Cugenang, Cianjur.